Berwisata ataupun bekerja dari destinasi menjadi suatu tantangan, khususnya adanya sejumlah kebijakan yang akan dihadapi oleh pemerintah dalam beberapa waktu ke depan.
Sudah ada bersama kami Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Bapak Sandiaga Uno.
Pak, sebenarnya kalau kita melihat ada kemudian PSBB, lockdown Jawa dan Bali, strategi pamungkas dari Anda sebagai Menteri Parekraf apa sih, Pak?
Ya, pertama-tama harus mendukung secara totalitas bahwa ini adalah keputusan yang berdasarkan data dan keputusan yang mendahulukan kesehatan.
Kesehatan masyarakat adalah panglima saat ini.
Pemerintah memperketat PSBB 11 Januari sampai 25 Januari.
Kita di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif akan all out mendukung.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kita harus terus sosialisasikan protokol kesehatan.

Ketat dan disiplin.
Dan ketiga, khususnya di Labuan Bajo, salah satu yang bisa kita lakukan adalah sebuah paket-paket wisata seperti work vacation, workation, atau work from destination.
Terkait dengan insentif, ada juga permintaan dari pemerintah untuk memberikan insentif terhadap pelaku pariwisata.
Nah, ini dari Bapak seperti apa?
Kita akan mendukung dana hibah yang sudah dijalankan.
Tentunya kita harus bekerja sama dengan Pemda, Bu Wakil.
Bahwa harus terserap lebih baik, harus diperbesar.
Harus diperluas dan harus diperbanyak penerima manfaat dana hibah yang kita khususkan untuk sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Saya akan berkoordinasi dengan Ibu Menteri Keuangan dalam beberapa hari ke depan.
Mudah-mudahan ini bisa kita realisasikan.
Terakhir Pak, banyak juga yang menilai bahwa insentif tersebut hanya bisa atau mampu membayar pajak saja.
Sebenarnya kalau dari pemerintah, khususnya dari Parekraf, untuk melindungi para pekerja di sektor pariwisata ini seperti apa, Pak Sandi?
Harus ada bantuan langsung tunai.
Yang masuk ke kantong masyarakat.
Seperti tadi kita dengar masyarakat di sini mengeluh sudah tidak memiliki pemasukan.
Jadi itu yang akan kita dahulukan.
Bantuan sosial dan difokuskan lebih banyak yang tunai ya.
Itu yang sudah lama ditunggu masyarakat.
Nomor dua, di saat-saat yang sangat sulit seperti ini, kita harus bersatu padu.
Jangan terpecah belah.
Sektor pariwisata dan ekonomi kreatif harus mendukung langkah kita mengatasi pandemi COVID-19.
Ini dari sisi kesehatan.
Terima kasih Pak Sandi atas waktunya.
Ya, itu dia jawaban dari Menparekraf terkait dengan bagaimana sebenarnya pemerintah menghadapi PSBB Jawa Bali dalam waktu dekat mendatang.